Saudara, jelang Idul Adha, Kompas TV akan berkolaborasi bersama Kitabisa untuk mengajak pemirsa berbagi melalui penggalangan donasi.
Donasi yang akan terkumpul akan dikonversikan menjadi hewan kurban untuk disalurkan ke titik-titik daerah.
Mengusung tema Teman Berbagi Berkah.
Sapa Warga Spesial Idul Adha akan mengajak pemirsa Kompas TV untuk berbagi kebaikan melalui program dan kegiatan dengan mewujudkan hewan kurban.
Penggalangan donasi akan dimulai dari tanggal 26 Mei atau hari ini hingga 15 Juni 2025.
Nah, bagi Anda saudara yang ingin tahu lebih lengkap mengenai program Sapa Warga Idul Adha dan juga teman berbagi kegiatan,
Sudah hadir di studio Kompas TV Brahmanda Pandia Dipta atau Mas Abram.
Ahmad Mujahid atau Mas Ait ya.
Nah, mungkin dari kita ke Mas Abram dari terlebih dahulu.
Kita bisa dijelaskan untuk program yang dilakukan Kompas TV bersama Kitabisa ini seperti apa sih, Mas?
Ya, jadi kalau kita tarik mundur sedikit ya Mas ya.
Di Kompas TV, spesial momen Idul Adha ini kita punya tema besar yaitu teman berbagi berkah.
Dua pilar nih, ada teman beribadah dan teman inspirasi kebaikan.
Kalau teman beribadah kan turunnya di beberapa program yang Kompas TV spesial Idul Adha kayak laporan haji 2000.
Terus kemudian ada Kompas Pagi, terus kemudian ada Sapa Pagi dan Sapa Warga spesial Idul Adha nanti pas tanggal 17 Juni tuh.
Kita hadir ke masyarakat.
Ada di Masjid Al Ina.
Wilayah Jakarta Selatan tuh ada cek kesehatan, terus kemudian ada masak bersama yang nanti kita akan bagikan juga ke panitia masjid dan tim pemotongan hewannya seperti itu.
Nah, itu nanti akan ada 17 Juni tuh.
Cuman karena kita hari ini mendulang mudah-mudahan ya sukses story yang bareng sama Kitabisa kemarin di Ramadan.
Nah, terus kita implementasikannya di Idul Adha, yaitu nanti dengan teman.
Ya sama sih seperti Kompas kan hadir kan tidak hanya sebagai media aja nih, tapi juga mengingatkan yang mapan untuk yang papan.
Cuman insight dari teman-teman Kitabisa, ternyata nggak apa ya, di Indonesia tuh kulturnya karena udah mungkin udah 6 tahun berturut-turut dapat World Giving Index ya.
Jadi apa, negara yang paling dermawan. Jadi nggak perlu harus mapan, tapi mereka juga ingin berbagi.
Nah, ini kita kasih wadah di Kita Bisa juga dan Kompas TV juga.
Ini kan juga udah dilakukan teman sedekah subuh, bahkan juga untuk program-program sebelumnya juga pernah dilakukan ya Mas Said ya.
Ini kenapa kemudian ini kita udah ngobrol tadi, ini baru pertama kali kemudian dilakukan bersama Kompas TV untuk Idul Adha mendatang.
Ini seperti apa mungkin konsepnya? Apakah sama sedekah subuh juga?
Jadi untuk yang sekarang kita kolaborasi dengan Kompas, sebenarnya ini menyambung ya dari kerjasama atau kolaborasi kita sebelumnya gitu ya, dari tahun-tahun sebelumnya.
Bahkan di Ramadan kemarin dengan Kompas.
Kita sudah alhamdulillah sukses dengan program teman sedekah subuh gitu ya, teman sahur.
Di momen Idul Adha ini, kami dengan Kompas, kami memfasilitasi untuk pembuatan campaign Teman Inspirasi Kebaikan.
Di mana teman-teman pemirsa TV, pemirsa Sapa Pagi nih yang hari ini nonton mungkin gitu bisa ikutan nantinya.
Buat berdonasi untuk kemudian nanti kita konversi menjadi hewan kurban yang nanti.
Akan dibagikan ke warga-warga sesuai dengan yang tadi sudah disampaikan oleh Mas Abram.
Nah, Mas Aid, besarannya sendiri untuk teman yang ingin mendonasikan untuk kurban ini dari kisaran berapa, Mas Aid?
Besarannya sebenarnya mulai dari Rp1.000 itu bisa, bahkan 20.000, 10.000, 50.000 itu bebas gitu.
Jadi mulai dari Rp1.000, Mas.
Mulai dari Rp1.000. Tapi aku dengar-dengar nih, Mas Abam katanya juga bisa untuk kalau misalnya yang berlebih nih.
Jadi kan teman inspirasi kebaikan ini kan sebenarnya mewadahi untuk mereka yang mau apa ya, mau kurban tapi belum cukup nih nominal tabungannya.
Nah, tapi ada alternatif lain juga sebenarnya kalau misal ingin membeli hewan kurban yang entah kambing atau domba atau sapi, dan juga bisa milih wilayahnya nih.
Mungkin Mas Aid yang bisa sedikit menjelaskan terkait dengan kurban tersebut.
Jadi kalau untuk Kitabisa sendiri, kita udah 10 tahun sebenarnya menjalankan program kurban ini.
Dan tadi benar buat pemirsa yang memang punya kapasitas untuk menunaikan ibadah kurban untuk membeli satu hewan kurban, sebenarnya bisa untuk datang ke website kurban.kitabisa.com.
Di situ pemirsa bisa memilih lokasi di mana.
Terus hewannya apa gitu ya, dengan harga yang sangat terjangkau sebenarnya gitu.
Dan lokasinya sebenarnya kita ada di 25 titik di Indonesia, gitu ya.
Di Jawa, di Sumatera ada, di Nusa Tenggara juga ada. Gitu, Mas.
Nah, kalau saya nih ataupun juga teman-teman Kompas TV ini ingin donasi tapi dari rumah ini bisa disalurkan lewat mana saja nih, Mas?
Ya, jadi salurannya tuh bisa akan mengoptimalkan 25 titik yang disediakan oleh teman-teman.
Kita bisa, tapi untuk pemirsa hanya tinggal kunjungi aja bit.ly/ayobagikankurban. Nanti di situ akan ada tata caranya dan bisa mulai berdonasi.
Jadi tinggal kunjungin saja bit.ly/ayobagikankurban gitu.
Jadi bisa berkurban sambil tidur ya bahkan ya.
Nah, mungkin bisa dijelasin juga ini seperti apa sih kemudian kolaborasi dengan Kompas TV mengenai campaign ini, Mas? Ya.
Jadi sebenarnya kalau untuk yang campaign ini tadi kita pengen mengajak pemirsa yang katakanlah hari ini memiliki keterbatasan gitu ya untuk bisa berkurban satu hewan full gitu.
Jadi bisa ikutan berdonasi dan yang jelas sebenarnya tadi ada di campaign ini juga kita memfasilitasi buat mereka yang pengen donasinya tuh nggak putus dengan adanya donasi otomatis. Gitu.
Jadi pemirsa juga bisa mengaktifkan fitur donasi otomatis nanti di halaman campaign Kompas gitu ya.
Jadi katakanlah nanti sudah men-set up katakanlah 1.000 per hari.
Itu nanti akan dididak gitu ya selama periode campaign ini sampai dengan akhir.
Berarti sampai campaign berakhir berarti tanggal 17 apa tanggal 16 sih?
Alternatifnya pilihannya mungkin ada kambing, ada sapi, atau mungkin ada jenis-jenis kambing khususnya juga mungkin, atau sapi khususnya juga yang sebagai alternatif mungkin Mas Said.
Kalau sekarang di kita, di kami itu full semuanya rata-rata di domba untuk apa namanya jenis hewan kambing atau domba gitu ya.
Sama untuk sapinya, sapi-sapi yang memang berasal dari Jawa Tengah dan Nusa Tenggara.
Jadi ada pilihannya domba dan juga beberapa ini.
Nah, untuk Mas Abam sendiri dari Kompas TV nih, untuk teman berbagi berkah ataupun juga di Kompas TV ada acara apa aja nih yang akan menarik yang harus ditunggu oleh teman-teman Kompas TV nih?
Iya, jadi nanti yang karena menyambut Idul Adha itu yang spesial adalah di Sapa Warga Spesial Idul Adha.
Terus juga ada Kalam Hati spesial Idul Adha.
Dan itu adalah program-program yang memang di-create untuk menyambut Idul Adha sendiri.
Dan di situ seperti tadi yang kusampaikan.
Kalau di Sapa Warga lebih spesial lagi karena ada cek kesehatan gratis.
Terus ada masak bersama.
Terus nanti akan kita bagikan ke panitia dan masjid.
Yang paling seru adalah kalau misalnya animonya teman inspirasi kebaikan ini cukup besar.
Jadi pas disapa warganya itu bisa jadi banyak yang bisa kita bagikan di titik-titik yang membutuhkan.
Dan yang paling apa ya, yang paling urgent untuk kita bantu sih gitu.
Oke, jadi bisa membuka kesempatan juga untuk titik-titik lain ataupun juga lokasi lain untuk bisa berbagi berkah juga untuk sesama.
Wah, ini menarik sekali. Jadi berbagi berkah juga, nonton Kompas TV juga.
Nantinya juga ada juga channel ataupun juga saluran untuk berdonasi seperti itu ya berarti dengan Kitabisa ya.
Ini akan dilanjutkan ke depannya untuk bersama Kompas TV, Mas Aid?
Ini buat kami awal yang baik banget.
Untuk meramaikan syiar kurban itu sendiri gitu ya.
Dan harapannya ya tadi kita bisa mengajak pemirsa Sapa Pagi Kompas TV untuk ikut meramaikan ini sih.
Oke, jadi udah nggak ada alasan lagi untuk masyarakat yang kalau cuma punya 1.000, 2.000 tetap bisa urunan.
Oke, terima kasih telah hadir di studio Orange Kompas TV. Ada Mas Brahmanda Panditya Dipta.